Ada cerita menarik di ujung paling barat Pulau Flores.
Sebuah kota kecil yang tengah mengubah wajahnya menjadi destinasi super prioritas.
Komodo, gugusan pulau yang eksotis dan tradisi yang terus dijaga menjadi daya tarik.
Diburu oleh mereka yang nomaden.
Menjajal destinasi digital kaum milenial.
Inilah cerita tentang sebuah perjalanan melirik wisata nomadik di Labuan Bajo.
Kemajuan teknologi mempermudah perencanaan berlibur.
Berburu tiket pesawat murah, atau memesan kamar hotel dapat dilakukan dengan cepat melalui aplikasi penyedia jasa.
Bagi milenial yang gemar berpetualang, dapat memilih moda transportasi yang aman dan nyaman ketika hendak menyambangi pulau-pulau.
Sensasi mengembara dengan kapal pinisi bisa menjadi pilihan.
Kali ini saya memilih Labuan Bajo untuk berlibur.
Perlu waktu sekitar 2,5 jam perjalanan dengan menggunakan pesawat dari Jakarta.
Labuan Bajo berada di Kecamatan Komodo, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Ada banyak lokasi yang sering dikunjungi wisatawan di kota ini, sekalipun bukan objek wisata.
Perbukitan di wilayah Pantai Waecicu ini misalnya, kerap dijadikan lokasi wisatawan milenial untuk berfoto.
Lekukan bukit yang memesona yang diapit oleh laut menjadi daya tariknya.
Perjalanan wisata saya dimulai dari Pelabuhan Bajo. Mengingat mayoritas objek wisata populer di Kecamatan Komodo merupakan wisata pulau dan pantai.
Kapal pinisi milik Launua Live Aboard inilah yang akan membawa saya berpelesir.
Salah satu moda transportasi yang digunakan kaum nomad menjajal nomadic tourism atau wisata nomadik di Labuan Bajo.
Kapal ini dilengkapi fasilitas berupa kabin atau kamar tidur.
kami akan berada di kapal ini
Nah, jadi di kapal ini ada 3 tipe kabin atau kamar yang dapat digunakan oleh wisatawan nomad yang akan berjalan-jalan atau berpelesir dengan menggunakan kapal pinisi ini.
Nah, ini cocok sekali digunakan sebagai moda transportasi sekaligus tempat menginap untuk berwisata, menjelajahi wisata nomadik.
Konsep wisata nomadik menjadi salah satu solusi meningkatkan amenitas dan mempermudah akses bagi wisatawan nomad yang hendak berpindah dari satu lokasi ke lokasi lain dalam rentang waktu yang singkat.
Live on board dengan menggunakan kapal seperti ini berkembang sejak 7 tahun terakhir di Labuan Bajo.
Dan kini menjelma menjadi wisata minat umum.
Jadi konsep utama dari kapal pinisi sebenarnya adalah travel and leisure.
Jadi kita memberikan sensasi yang berbeda kepada para wisatawan yang datang ke sini dengan semisal kita membawa hotel yang di darat ke tengah laut.
Jadi ini ibarat kata hotel terapung seperti itu.
Menjajal wisata nomadik dengan menggunakan kapal memerlukan perhitungan waktu yang tepat.
Tak ada salahnya memastikan kondisi cuaca.
mereka menjelma dengan suatu perhitungan waktu yang tepat
Kepada penyedia jasa wisata sebelum melakukan pelayaran.
Biasanya tantangannya yang paling itu arus ya.
Untuk daerah Selat Lintah, terutama Selat Padar, yang Selat Sarai.
Itu kadang-kadang itu arusnya aduhai ya.
Jadi kadang kita juga harus dalam arti kalau kita mau on the way.
Karena kita harus menghitung air pasang surut.
Dulu, karena di situ arusnya sangat kencang.
Kadang-kadang kalau kita salah hitung, kadang kapal nggak bisa maju, malah mundur itu.
Pulau Kelor adalah salah satu pulau yang saya kunjungi dengan menggunakan pinisi.
Waktu tempuh berlayar sekitar 40 menit dari pelabuhan Labuan Bajo.
Pantai yang memesona di pulau ini menjadi daya tariknya.
Banyak spot foto menarik yang bisa diabadikan oleh wisatawan milenial di pulau ini.
Ini salah satunya.
Temukan angle atau sudut pandang yang tepat.
Bidik dengan kamera.
Dan bagikan ke media sosial.
Bukit di pulau ini juga sayang untuk dilewatkan.
Banyak yang mendakinya untuk menikmati keindahan pantai dari puncak bukit.
Termasuk wisatawan nomad asing yang menggunakan kapal untuk berlayar.
bagaimana menurut anda
Yeah.
For us it was an experience and we read some.
Blogs.
And some people said it.
It's a nice experience.
Nice views, nice to try at least and see.
And okay, we
Decided to choose and it's our first day.
So we just came to.
Very nice the view.
Of course. And travel with the boat, it seems that it's good. Like.
Ours is a shared boat with other people and they look nice.
Hampir semua pulau-pulau di wilayah Komodo memiliki bukit seperti ini.
Bukit dengan hamparan padang rumput yang berada dekat dengan pesisir pantai.
Pulau ini sering kali dijadikan sebagai tempat persinggahan turis ataupun wisatawan.
Sebelum mereka berpelesir dari pusat kota Labuan Bajo menuju pulau utama seperti Pulau Komodo ataupun Pulau Padar.
Nah, untuk mendaki bukitnya sendiri, kita harus berjalan dengan kemiringan sekitar 60 derajat.
Tapi harus hati-hati karena pijakannya kita harus melewati bebatuan terjal dan berpasir sehingga licin.
Nah, saya tidak perlu waktu lebih dari 10 menit untuk mencapai puncaknya.
Tapi yang jelas setiap wisatawan yang menjajal bukit di Pulau Kelor ini sering kali dijadikan sebagai ajang untuk pemanasan.
Sebelum mereka mendaki bukit-bukit lainnya di pulau-pulau lain di Labuan Bajo.
Tapi ketika kita sudah berada di puncaknya, semuanya terbayarkan dengan pemandangan seperti ini.
Dari Pulau Kelor, perjalanan saya lanjutkan menuju Pulau Manjarite, sekitar setengah jam dari Pulau Kelor.
Manjarite adalah salah satu spot untuk melihat keindahan bawah laut perairan Komodo.
Komodo. Di kedalaman sekitar 4 meter, keindahan biota laut Manjarite memanjakan mata.
Terumbu karang terhampar luas.
Berbagai jenis ikan mudah ditemukan di perairan ini.
Di antaranya ikan dakocan dan ikan kakak tua yang menghuni perairan dangkal.
Karena cenderung berarus tenang, Manjarite tepat dijadikan lokasi untuk snorkeling maupun free diving.
Atau menyelam bebas.
atau menyelam tawar tanah
Labuan Bajo merupakan satu dari empat destinasi super prioritas di Indonesia selain Danau Toba, Mandalika, dan Borobudur.
Termasuk dalam program 10 Bali Baru.
Kota nelayan di ujung barat Pulau Flores ini tengah bersolek.
Dengan membenahi infrastruktur jalan dan pelabuhan.
Begitupun dengan fasilitas 3A.
Yakni atraksi, amenitas, dan aksesibilitas.
Fasilitas hotel berbintang hingga hostel.
Menggerakkan roda ekonomi kota ini.
Bagi wisatawan nomad, hostel menjadi pilihan tepat.
Biaya murah menjadikan fungsi amenitasnya lebih efisien.
Hostel yang berlokasi di Jalan Verhoeven,
Desa Batu Cermin, Kecamatan Komodo ini misalnya.
Menawarkan kamar-kamar bertipe dormitori.
Bagi kaum milenial yang tengah melakukan perjalanan wisata nomadik,
Berbagi kamar dengan wisatawan lain.
Dinilai lebih ekonomis.
Yang pertama itu hemat biaya.
Dengan hemat biaya itu.
Jadi kita nggak keluar.
Biaya terlalu mahal buat penginapan.
Uangnya bisa dialokasikan buat yang lain.
Dengan begini kita bisa bertemu banyak orang.
Banyak teman baru.
Dari situ kita bisa bertukar informasi.
Dari mulai pengalaman hidup.
Atau bisa sharing trip.
Kalau memang pas kebetulan sama.
Harga sewa tempat tidur di hostel.
Cenderung lebih murah dibandingkan hotel.
Sebagai penginapan berbudget rendah.
Banyak wisatawan nobat menjadikannya tempat singgah.
Dalam jangka waktu yang panjang.
Wah, kalau kita sih welcome banget ya.
Karena kebetulan berdasarkan pengalaman dari kemarin-kemarin.
Kita buka dari Juli 2000.
Banyak juga tamu yang menginap di sini.
Untuk jangka yang lumayan panjang.
Jadi bisa dibilang dia tinggal di sini.
Ini jadi rumah mereka selama satu minggu misalkan.
Sebelum mereka melanjutkan perjalanannya.
Mungkin keluar dari Labuan Bajo.
Atau mereka overland ke kota-kota lain di Flores.
Jadi ini menjadi tempat tinggal yang nomad lah.
Untuk kaum nomad gitu ya.
Hostel yang terintegrasi dengan kafe atau restoran.
Tentu menambah nilai amenitas bagi wisatawan.
Di mana segala kebutuhan mereka terpenuhi.
Selama tinggal di hostel.
Di sini pula mereka bertemu dengan orang-orang baru.
Dan bisa merencanakan perjalanan wisata selanjutnya.
Inilah yang menjadi gaya kaum milenial ketika berplesir.
Merencanakan dan memilih sendiri destinasi pilihan mereka.
Labuan Bajo menjadi pintu gerbang wisatawan menuju Taman Nasional Komodo.
Komodo.
Pulau Rinca adalah salah satu destinasi unggulannya.
Selain Pulau Komodo dan Padar.
Menjadi ikon pariwisata yang telah mendunia di pulau ini.
Wisata nomadik terbilang sukses meningkatkan tingkat kunjungan turis mancanegara.
Ke Taman Nasional Komodo.
Dan turut berkontribusi dalam peningkatan jumlah wisatawan mancanegara.
Yang melancong ke Indonesia.
Kementerian Pariwisata mencatat dalam 5 tahun terakhir,
Jumlah kunjungan wisatawan mancanegara ke Indonesia.
Terus meningkat setiap tahunnya.
Sepanjang tahun 2018.
Ada sekitar 1.405.000 wisatawan mancanegara.
Yang melakukan perjalanan wisata ke Indonesia.
Jumlah ini meningkat drastis bila dibandingkan dengan tahun 2014.
yang mencapai sekitar sembilan ratus lima belas wisatawan
ketika penyelenggaraan kembali ke indonesia

Untuk menjadi Bali baru dan destinasi wisata premium.
Ada banyak pekerjaan yang harus diselesaikan di Labuan Bajo.
Selain membangun infrastruktur.
Sadar akan permasalahan sampah yang masih banyak ditemukan di pesisir pantai.
Sebuah komunitas pecinta lingkungan di Labuan Bajo.
Turut andil memelihara kebersihan.
Komunitas Trash Hero Komodo lahir di Labuan Bajo sejak tahun 2015.
4 tahun berjalan.
Komunitas ini telah bekerja sama dengan lebih dari 6.700 relawan.
Mereka adalah anak-anak dan pemuda Labuan Bajo.
So when I've seen that there were this possibility to join people and
To clean some area in Labuan Bajo.
I was really happy to join.
Very important to save environment.
To save like all animals because all.
The trash go in the sea and.
Transform in microplastic.
And it can kill animal and to even if it.
Doesn't kill them, then the
Fish eat this microplastic and

So it's very dangerous for environment.
And it's very dangerous for the population.
Wanita berkebangsaan Inggris.
Bersama sejumlah temannya di Labuan Bajo.
Ia memiliki keyakinan besar.
Bahwa dengan kegiatan memelihara kebersihan lingkungan seperti ini.
Akan mendukung kemajuan pariwisata di Labuan Bajo.
And when it came here,
I
To help. There was.
A problem here. There's
Is a problem here, but we're
Making progress through these.
The key to it is with the local community.
So building our own local Trash Hero community within Komodo was really important.
Selama tahun 2015 hingga pertengahan 2016.
Komunitas ini telah membersihkan lebih dari 36 ton sampah.
Sampah umum dibawa ke.
Tempat pembuangan akhir.
Sementara sampah daur ulang dibawa ke pusat daur ulang.
Untuk dijadikan barang bernilai ekonomi.
ketika kami datang ke sini
kami sudah berkembang dengan kemampuan
untuk menjaga keamanan dan keamanan di kota ini
ketika kami datang ke sini
kami sudah berkembang dengan keamanan dan keamanan di kota ini
ketika kami datang ke sini
kami sudah berkembang dengan keamanan dan keamanan di kota ini
Selain amenitas atau kenyamanan,
Dalam melakukan perjalanan wisata mereka di Labuan Bajo.
Sewa mobil atau sepeda motor.
Bisa menjadi pilihan turis asing maupun domestik.
Yang melakukan tur di daratan.
Dari pusat kota Labuan Bajo,
Wisatawan milenial dapat menjajal berbagai destinasi.
Salah satunya Desa Wisata Liangdara.
Jaraknya sekitar 35 km dari Pelabuhan Labuan Bajo.
Berlokasi di Kecamatan Mbeliling,
Desa ini memiliki nilai atraksi yang menarik.
Salah satunya melihat bagaimana penduduk lokal.
Membuatkan kain tenun khas.
dengan kain khas manggarai songke
Motif mata manuk yang berarti mata ayam pada kain ini.
Menjadi ciri khasnya.
Selembar songke dengan panjang 1,5 meter.
Dijual sekitar Rp800.000.
Proses pembuatannya memerlukan waktu satu bulan.
Selain tenun, Desa Wisata Liangdara.
Juga menawarkan ekowisata berbasis pertanian.
Bagaimana warga mengolah kopi secara tradisional.
Sedikitnya ada 105 keluarga pengolah kopi di desa ini.
Berbeda dengan daerah penghasil kopi lain di Manggarai,
Biji kopi yang dibudidayakan di desa ini berjenis robusta.
Menumbuk kopi dengan lesung.
Sudah menjadi kebiasaan para ibu di desa ini.
Setelah ditumbuk, biji kopi dijemur hingga kering.
Biji kopi kemudian ditumbuk kembali.
Hingga kulit bagian dalamnya benar-benar terkelupas.
Saya pun melihat langsung bagaimana proses memasak kopi ala mereka.
Yang masih menggunakan tungku kayu bakar untuk menyangrai.
Menyangrai kopi di atas tungku kayu bakar seperti ini.
Ini sangat tepat karena membutuhkan api yang besar.
Sehingga proses pematangannya juga cepat.
Kemudian warga lokal di sini juga biasanya tidak begitu menyukai.
Kopi yang setengah matang karena rasanya akan sedikit asam.
Mereka lebih menyukai rasa kopi yang pekat.
Sebenarnya untuk menyangrai kopi ini.
Tapi pahit bukan cita rasa kopinya.
Kopi yang matangnya sempurna biasanya berwarna coklat kelam.
Dan juga keluar aroma khas kopi dari asapnya.
Ah.
Sudah wangi ini.
Setelah disangrai sekitar setengah jam,
Biji kopi didinginkan kemudian ditumbuk hingga halus.
Selain untuk konsumsi keluarga,
Kopi bubuk buatan warga ini biasa dijual.
Dengan harga Rp150.000 per kilogramnya.
Melihat proses pengolahan dan menikmati kopi khas Flores di desa ini.
Menarik bagi saya.
Kaum milenial bisa menjadikannya sebagai wisata gastronomi.
Setelah melihat proses pengolahannya yang cukup panjang,
Saya takjub dengan rasa kopi ini.
Karena rasa dan aromanya sangat kuat.
Karena kopi robusta memang memiliki kandungan kafein.
Dua kali lipat lebih besar dibandingkan dengan kopi Arabica.
Namun kandungan gulanya relatif lebih rendah.
Nah, kopi Robusta ini sendiri mengandung asam klorogenat lebih tinggi.
Dibandingkan dengan kopi Arabica.
Asam klorogenat inilah yang merupakan antioksidan.
Bagi Anda para pemburu kopi di Pulau Flores,
Kopi di desa ini bisa menjadi pilihan.
Karena selain rasa dan aromanya yang kuat,
Kopinya dibudidayakan secara organik.
Berada di ketinggian hampir 600 meter di atas permukaan laut.
Liang Dara menawarkan wisata seni dan budaya sebagai bentuk atraksi.
Salah satunya mementaskan pertunjukan tarian tradisional.
Tari Caci adalah salah satu daya tarik desa wisata ini.
Tarian yang dimainkan oleh pria secara berpasangan ini.
Merupakan tarian rakyat yang diiringi musik gong dan gendang.
Konon, di wilayah Manggarai,
Tari caci kerap dijadikan ajang pertarungan.
Karena dimainkan layaknya perang cambuk.
Namun di desa ini,
Tari caci dijadikan sebagai simbol keharmonisan.
Antara manusia dan alam.
Tarian caci tarian untuk memuji, menghormati pencipta dan leluhur itu dalam nada gembira.
Ada tiga kata yang dimaknai oleh penari caci.
Yang pertama itu naring, hiang, bengkes.
Narang itu memuji, Hyang itu menghormati, Bengkas itu bergembira.
Kita bergembira atau kita memuji pencipta dan leluhur itu dalam nada syukur atau nada gembira.
Liangdara merupakan satu dari 56 desa wisata.
Yang ada di Kabupaten Manggarai Barat.
pada tahun dua ribu tujuh belas
Desa ini menjadi satu dari tiga desa yang dijadikan proyek percontohan.
Upaya membangun desa wisata ini dimulai oleh warga sejak tahun 2011.
Dan kini banyak dilirik oleh para pelancong.
Selain menggerakkan roda ekonomi warga,
Desa ini telah membuktikan bahwa Labuan Bajo.
Bukan hanya memiliki objek wisata pantai dan pulau saja.
Menghadirkan travel agent dan para pengusaha Labuan Bajo untuk share.
Mengundang mereka di tingkat desa dan di tingkat grup untuk mendiskusikan bahwa.
Tujuan wisata itu tidak hanya di laut.
Tapi di desa kami yang di gunung-gunung ini memiliki kekuatan.
Yang pertama itu dari sumber daya alamnya, kemudian dari budayanya.
Itulah yang menjadi kekuatan bagi kami untuk meyakinkan.
Baik mancanegara maupun domestik.
Upaya warga mengembangkan atraksi wisata ini berhasil.
Desa Liangdara mulai ramai dikunjungi wisatawan sejak tahun 2012.
Kini, rata-rata ada sekitar 115 pelancong yang mengunjungi desa ini setiap bulan.
Tari caci adalah tarian yang paling banyak dicari.

I've never.
Experienced something like this before. I just feel very
Humble how they were so open and welcomed us like this.
Melihat bagaimana mereka menari membuat saya terpesona.
Selain memiliki filosofi mendalam,
Tarian caci adalah salah satu bentuk atraksi wisata.
Yang patut dilestarikan.
Di sinilah peran wisatawan milenial diperlukan.
Dokumentasikan tariannya dan bagikan kepada banyak orang.
Agar banyak kaum milenial lain yang membuka mata.
Bahwa berwisata bukan sekedar menikmati keindahan alam.
Ada banyak hal menarik ketika mereka melirik wisata nomadik di Labuan Bajo.